Ternyata selain merica palsu di Banyumas, Jawa Tengah, polisi juga menyita 500 kg gula merah palsu yang terbuat dari limbah kecap, gula rafinasi, dan juga bahan kimia.
Gula merah palsu ini juga disita dari salah satu rumah produksi di wilayah Cilongok, Banyumas.
Penyitaan gula merah palsu dilakukan setelah Satuan Reskrim Polres Banyumas menerima banyak laporan dari warga tentang peredaran gula merah palsu di pasar.
Setelah diselidiki, polisi akhirnya mendapati salah satu rumah produksi di wilayah Cilongok, Banyumas membuat gula merah palsu tersebut.
Polisi kemudian menyita barang bukti berupa 500 kg gula merah palsu, beberapa jerigen dan juga plastik limbah kecap, gula rafinasi, serta bahan kimia berupa formalin dan rodamin.
Untuk mengetahui kandungan gula merah palsu tersebut, polisi sedang melakukan uji laboratorium.
Kita dapatkan ternyata gula Jawa ini tidak seperti gula Jawa.
Layaknya biasa beredar yang berasal dari buah aren, nira, atau dari kelapa yang diolah.
Tapi ini berdasarkan dari separator atau limbah kecap. Jadi murni limbah kecap yang dikasih gula.